Kita nyanyi sama-sama, kita melepas kangen, melepas rindu sama-sama.
Dan kita bernostalgia dengan lagu-lagu lawas.
Pasti banyak sekali yang masih ingat dan kangen lagu-lagunya.
Terutama yang seusia-usia saya.
So come and see us di Senandung Rindu tanggal 3 Juni di Gandaria City Hall.